Jurnalis yang profesional dan berintegritas.
Ini adalah modal kekuatan CNN Indonesia.
Sehingga kami terus menyajikan berita yang aktual, faktual, dan objektif.
Sebagai kanal pemilu terpercaya.
Saya Desi Anwar untuk CNN Indonesia.
Kanal Pemilu Terpercaya.